Aduh, apaan sih nih?
Mau ke mana cantik?
Mending ikut gua.
Gue anterin pulang lebih aman malah.
Gak usah kebanyakan ngarep deh lo.
Tahu apaan sih?
Kalau Ian tuh mau deketin Tata.
Ya kan maksud gue kayak bisa aja gitu.
Ya jujur aja awalnya gue ngiranya kayak gitu.
Kan gue lebih percaya dari apa yang gue lihat sendiri.
Belakangan ini Ian tuh kalau ngeliat Tata tatapannya beda.
Kayak tatapan orang masih cinta.
Bukannya gue belain Ian.
Lo beneran gak salah paham nih?
Ya, tapi buat apa, Mik?
Lagian gue bingung deh sih.
Aduh, si Ian tuh ngapain sih sok peduli kayak gitu?
Ketahuan banget kan?
Dia tuh lagi manfaatin momen, tau.
Kayak dia tahu nih sekarang Tata lagi galau.
Tata lagi kesel sama gue.
Terus habis itu dia nemenin Tata.
Dia selalu ada buat Tata.
Lama-lama dia berharap kalau Tatanya luluh.
Klasik banget caranya.
Kalau kayak gitu ngapain dia kemarin-kemarin ngejar gue terus?
Lo kayak gak tau dia aja.
Katanya dia tuh suka sama lo.
Gue juga bingung kenapa jadi kayak gini.
Kalau emang dia suka sama lu, ya mestinya kan dia fokus sama lu.
mesti kan dia fokus sama lo
Malah belok ke Tata.
Jangan-jangan Ian pura-pura doang biar yang lain gak tahu kalau Ian sebenarnya masih cinta sama Tata.
Atau dasarnya Ian aja yang ngejelalatan.
Kalau kayak gitu Ian udah keterlaluan banget sih.
Coba aja kalau misalnya gue kemarin sampai baper sama dia.
Pasti gue udah galau banget ini.
Udah, lo jangan jadi ikutan bete.
Biar gue aja yang bete.
Dia mainin perasaan cewek tuh udah kayak mainin anak ayam, tau gak?
Udah sabar, kan gue bilang jangan jadi lo yang ikutan bete.
Gue yakin sih, Tata pasti pas ngeliat foto ini.
Dia tuh langsung gerah banget tau gak, kebakaran jenggot.
Masa kita berdua-duaan bete di sini, ya.
Ada senyum lebar.
Boy, gue angkat telepon Boy bentar ya.
soalnya gua cari ke kosan kok lo ngga dateng

Lagi di Taman Aster.
Ya udah, gue susulin ke sana ya, Ger.
Ya masa lalu sama Ian.
Gue tau kok kalian berdua ribut kan tadi.
Aduh Boy, udahlah lo gak usah ikutan nasihatin gue.
Gue cuma butuh waktu sendiri.
Gue sebenarnya bukan mau nasehatin lo atau menggurui lo, Ger.
Gue cuma pengen klarifikasi aja.
Pengen tahu sebenarnya masalahnya tuh apa.
Gue tungguin lo di sini.
Yaudah, tunggu gue di sana ya.
Si Boy tahu masalah ini terus dia mau nyamperin gue ke sini.
Kalau gitu gue pamit deh ya.
Gak enak kalau misalnya Boy datang ke sini terus ngeliat kita berduaan, takutnya jadi salah paham.
Biar lo lebih enak juga ngomongnya.
udah deh gua duluan ya
Gue denger suara orang ya?
Kayak ada yang merhatiin.
Gak ada orang.
Salah denger kali gue ya?
Kok Mika pulangnya duluan sih? Kenapa dia nggak bareng sama Gary aja ya?
Ya mana gue tahu.
Lagian kita tadi ngintipnya kurang deket sih.
Jadi gak denger apa-apa kan?
Aduh, ya terus kenapa kita nggak samperin mereka aja terus bilang,
Kita boleh join gak di sini?
Aduh Olin, ya gak gitu juga lah, walaupun kita kepo banget, tapi jangan kayak gitu.
Padahal ya kalau kita tadi denger kan seru ya, kita bisa kasih tahu ke Tata biar dia makin panik.
Aduh, udah deh.
Ngapain sih kita nongkrongin Gary sendirian di sini?
Gak seru tau gak, bosen.
Pada ngapain lo?
Lo dari mana aja gini hari baru nongol?
Wah, jangan-jangan lo tadi makan di luar.
Terus lo kemari pas mau buka, biar lo dikira puasa.
Wah, enak aja lo, Bon.
Ya biasalah, gue kan lagi banyak urusan.
Lo pasti nyari Boy ya? Boy belum datang.
Gak, Mon. Gue gak nyariin Boy kok. Tadi sebelum ke kampus, gue udah ketemu sama Boy duluan.
Gue ke sini karena gue iseng aja.
Tadi lo ketemu sama Raya gak?
Ya ketemu lah, Mon.
Kita bukan cuma satu fakultas, tapi satu kelas juga. Jadi gimana gak ketemu?
Lo lagi berantem ya sama Raya?
Gak usah sok nanya lo, Fak.
Pasti dia udah ceritakan sama lo.
Kok lo tau sih?
Ya tau lah.
Secara lu sama dia kan bestie banget gitu.
Gak mungkin gak cerita.
Tadi kan padahal gue pengen sok-sok nanya sama lo, biar lo cerita ke gue.
Yah, taunya lo udah tau.
Lama amat ya.
Biasanya dia cepet deh kalau naik motor.
Ini jadi gak sih?
Pulang lebih aman.
Mana lagi tuh anak?
Berisik amat sih tuh motor.
Tahu apa hati gue lagi panas.
iiih bisa berhenti gak sih
Mobil juga.
Terus siapa sih?
Lah, berisik banget.
Gak dateng-dateng, biasanya cepet dia kalau mau nyamperin.
Apaan sih? Bisa diem gak sih?
Ya elah bro, bro.
Mana level dia sama kita?
Orang dia biasa bawa mobil.
Sedangkan kita naik motor.
Asal kalian tahu ya, pacar gue.
Itu ketua geng motor. Jadi bukannya gue gak mau naik motor, tapi gue gak mau naik motor sama kalian.
Tahu.